Drama politik dan hukum yang merongrong Basuki Cahayapurnama telah memasuki ujungnya.
Saat majelis hakim memutus Ahok terbukti melakukan penodaan agama dan dihukum penjara selama 2 tahun penjara.
Pro kontra pun mengiringi keputusan dari hakim ini.
Sementara itu di sisi yang lain, janji Presiden Jokowi untuk menindak tegas ormas radikal.
Dan juga ormas yang dianggap anti Pancasila ternyata betul-betul diwujudkan oleh pemerintah.
Saat Menko Polhukam mengumumkan rencana pembubaran Ormas Hizbut Tahrir Indonesia.
Itulah dua topik yang menjadi perhatian utama publik tanah air yang akan kami ulas dalam segmen Indonesia minggu ini.
Malam hari ini bersama Kang Asep Iwan Iryawan, pakar hukum pidana dan juga mantan hakim.
Terima kasih Kang Asep sudah melewati minggu malam di CNN Indonesia.
Lalu ada jurnalis senior Mas Budiarto Sambasi. Terima kasih, Mas Bas.
Sudah datang, ini warnanya ungu-ungu, ada maksud tertentu atau kebetulan sama aja ya?
Gak janjian gitu ya.
Nggak janjian, ini bukan maksud protes atau aksi-aksi simpatik juga, enggak ya. Ini bagian dari ketidaksengajaan.
Tapi sebelum kita akan mulai dialog, kita akan membahas mengenai vonis terhadap Basuki Cahayapurnama yang sudah apa ya?
Kita sudah capek kayaknya lebih dari satu tahun menghadapi hal ini dan akhirnya sudah sampai ujung pada minggu ini.
Kita akan saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Menyatakan terdakwa Insinyur Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana penodaan agama.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Membebankan kepada terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Dalam persidangan, majelis hakim membacakan sebagian dari 630 lembar berkas putusan.
Majelis hakim telah mempertimbangkan tuntutan jaksa penuntut umum dan nota pembelaan Ahok dan kuasa hukum.
Hukumnya. Majelis Hakim menolak permohonan yang diajukan oleh kuasa hukum agar Ahok dibebaskan dari tuntutan.
Tim kuasa hukum Ahok kecewa dengan putusan hakim yang menjatuhkan hukuman pidana penjara 2 tahun.
Rencananya, Ahok bersama kuasa hukumnya akan segera mengajukan banding paling lambat 7 hari lagi.
Oleh karena itu sekali lagi kita bisa memaklumi, tapi kita kecewa dengan putusan itu, makanya kita banding.
Boleh dong kecewa, karena alat-alat bukti tidak sepaham dengan kita dengan apa yang dipertimbangkan.
Sangat tidak sepaham.
Nah, sekarang kami sebentar lagi akan minta tanda tangannya Pak Basuki.
Untuk menyatakan banding segera mungkin pada kesempatan pertama untuk menunjukkan bahwa memang kita tidak terima putusan itu. Ya.
Kita tidak akan terima putusan itu, kita menyatakan banding.
Jaksa penuntut umum menyatakan menghormati putusan hakim yang menjatuhkan hukuman lebih berat kepada Ahok.
Kita hormati semua bentuk putusan pengadilan.
Termasuk kita hormati kan gitu. Perbedaan pendapat saya kira itu sesuatu yang wajar, tapi finishnya ada di putusan hakim.
Semua putusan hakim kita akan laksanakan, termasuk di dalamnya tadi ada penetapan.
Nah, oleh karena itu kita laksanakan, kita hormati putusan.
Sebelumnya, jaksa penuntut umum membacakan tuntutannya dalam sidang ke-19 pada 20 April lalu.
Jaksa menilai perbuatan Ahok secara sah dan menyakitkan telah memenuhi unsur pasal 156 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Ahok dituntut 1 tahun penjara dengan masa percobaan 2 tahun.
Victor Pangaribuan, Jakarta.
Sebelum saya akan tanya Kang Asep terkait dengan perspektif hukum dari vonis 2 tahun penjara untuk Ahok.
Saya akan ke Mas Bas dulu.
Mas Bas, ini kan dianggap oleh orang-orang ini sebagai ujung dari pertarungan panjang yang hampir satu tahun melelahkan ini.
Ujungnya ada di vonis ini.
Pertanyaan saya, pasca putusan vonis kepada Ahok ini, the war is.
Atau ini adalah awal babak baru pertarungan yang lebih besar lagi?
Ya, itu pertanyaan menarik dan saya kira jawabannya ini belum akhir.
Karena kalau dari aspek hukum Kang Asep pasti bisa menjelaskan ya.
Kalau dari perspektif politik, apa yang dihadapi Ahok ini sebetulnya political trial.
Bahasa Betawinya apa itu, Mas?
Yang menyangkut begitu banyak persoalan bertali temali.
Masalah penistaan agama, masalah tekanan dari masa di pinggir jalan, demonstrasi, masalah ketidakadilan.
Karena banyak yang memprotes setelah vonis kan memprotes ketidakadilan ya sebetulnya.
Yang satu lagi kabur itu siapa?
Ya kita tahu siapalah ya.
Tapi ya kalau menurut saya memang ini sebuah pengadilan politik yang ditafsirkan sebagai Ahok itu rallying point.
Dia itu menjadi tokoh usungan.
Yang dipuja ya oleh sebagian publik sebagai tokoh yang melawan ketidakadilan di negeri ini.
Dan ini persoalannya bukan hanya Ahok saja sekarang.
Persoalannya sudah menjadi persoalan bagaimana kita menghadapi tantangan ketidaktoleransi, intoleransi.
Itu yang sekarang saya kira kelihatan nafasnya kan dari aksi-aksi damai dari begitu banyak di penjuru Indonesia maupun di mancanegara ini.
Saya kira kondisi sudah agak beda.
Bukan persoalan Ahok semata mata.
Isunya sudah bukan Ahok.
Meskipun Ahok menjadi apa ya?
Menjadi sampul bukunya gitu.
Sampul buku kira-kira betul.
Jadi menurut Anda Mas Bas, Ahok divonis 2 tahun penjara, ini bukan akhir dari pertarungan, akhir dari pergesekan, akhir dari polarisasi yang sangat panjang.
Ini awal yang baru.
Iya, karena 2 tahun itu tidak lama.
Dan dalam waktu 2 tahun itu sebagian masyarakat publik yang mendukung Ahok akan terus mengkapitalisasi dari penahanan atau pemenjaraan Ahok.
Dan itu menjadi isu politik yang sangat seksi.
Ya, yang sangat menarik minat.
Terutama oleh kalangan minoritas.
Mereka sekarang merasa terancam.
Ini yang paling penting menurut saya.
Kalau kita lihat kan aksi aksi damai lilin itu kan mulai dari berbagai kota di provinsi yang minoritas banyak di situ.
Jadi ini jangan dianggap remeh oleh siapa pun ya.
Ini terus akan menjadi bola salju yang menggelinding yang kita belum tahu ujungnya akhirnya seperti apa.
Tapi memang sekarang menimbulkan keprihatinan mendalam.
Ada yang bilang kita terbelah sekarang ya.
Bukan hanya di elit ya, tapi di masyarakat.
Masyarakat terbelah, ini serius sekarang.
Oke, jadi memang ini bukan berakhir ya Mas Bas, ini adalah awal yang baru.
Jadi masih panjang perjalanan. Kalau tinju.
15 ronde, ini baru ronde keempat, kelima ini.
Aduh, agak capek juga. Buat media sih senang-senang aja kita melihat bagaimana situasinya berkembang.
Yang nggak senang dong kita melihatnya bagaimana masyarakat terbelah dua ini.
Jadi memprihatinkan juga.
Kalau Kang Asep, kalau kita lihat dari perspektif hukumnya.
Anda kan mengikuti dari awal sekali bagaimana fakta fakta persidangan dibuka.
Kemudian sampai kemudian vonis hakim 2 tahun penjara kepada Ahok.
Dalam perspektif Anda, saya mau nanya seberapa adil atau tidak adil mungkin nggak fair.
Tapi seberapa prudent putusan ini?
Ya, satu catatan ya.
Putusan harus dianggap benar dan dihormati sepanjang belum dibatalkan.
Itu sepakat seluruh dunia pun.
Tapi kan saya sebagai pengamat, sebagai akademisi tentu punya anotasi, eksaminasi, catatan kritis ya.
Putusan itu kita sepakat lah ya.
Bahwa dia telah mempertimbangkan itu.
Cuma kan saya berhak juga catatan.
Nah, yang menarik apa?
Di putusan dikatakan bahwa ini persoalan hukum murni katanya.
Ya, tidak ada politik katanya.
Tapi kan lucu di pertimbangannya dikaitkan pilkada.
Kalau namanya pilkada rejimnya rejim politik kan satu.
Dan kita ingat dari mulai penyelidikan, penyidikan bagaimana Pak Tito setelah menghadap presiden.
Kemudian penyelidikan terbuka ketika penyelidikan didesak oleh kelompok kelompok itu terus kan.
Sehingga dipaksakan hitungan waktu juga dari kejaksaan cuma jam sampai kepada pengadilan.
Di pengadilan juga kita tahu sidang terus berlangsung dengan gerakan.
Bahkan sebelum putusan menghadap MA, MA juga menerima, KY juga menerima.
Ini apa yang menekan?
Kan katanya supaya hakim independensi, imparsial.
Tapi mereka ambil hukuman berat.
Jadi terlepas kita mengatakan di putusan ini murni pure.
Putusan memang benar berdasarkan keadilan, berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Berdasarkan ketuhanan loh, bukan berdasarkan ketekanan.
Keadilan bukan kejoliman.
Saya berharap putusan itu tidak di belakang tidak ada tekanan atau kejoliman.
Tapi kan fakta, nggak bisa dihindari bahwa fakta.
Coba bayangkan dari penyelidikan, penuntutan.
Bahkan hakim mempertimbangkan.
Silahkan pra peradilan gimana?
Penyidikan juga tanpa seperindik, kemudian di penuntutan juga langsung berkas masuk pra peradilan.
Jadi banyak catatan catatan.
Dari ujung di hulunya memang sudah agak prematur.
Ya sekarang kan ketahuan.
Kita bisa rekaman TV juga bisa dibuka semua.
Pak Tito Kapolri-nya kan dijelasin di istana.
Harus terbuka, penyidikan tidak pernah terbuka.
Demi transparansi dibuka kan.
Dan hadir kan di Barreskrim itu semua.
Itu nampak apa?
Dan itu perjalanan kan cepat sekali.
Di pengadilan pun apa terjadi?
Dipindahkan ke Ragunan, alasan keamanan.
Apa yang terjadi?
Sebelum putusan pun tuntutan ditunda.
Kan kalimatnya Kapolda itu mengatakan ini ditunda karena paslon lain juga ada masalah.
Sekarang belum diproses kan?
Ada apa ini?
Nah itu kan jadi sekali lagi.
Saya seorang hukum juga tidak bisa menghindar itu fakta yang istilahnya yang tidak bisa.
Dihindari oleh siapa pun.
Jadi kata Mas Bas political trial itu.
Ya kan nggak bisa dipungkiri.
Sekarang kalau dulu saya mengatakan ini hukum murni jelas.
Tapi ketika hakim mengatakan murni jelas.
Ini kan nggak ada sisi sisi lain.
Dua sisi mata uang yang tidak pernah dilepaskan.
Yang menarik lagi di luar itu.
Ketika putusan selesai.
Sekarang kan berkembang semua.
Dari mulai bunga, dari mulai balon.
Nyalakan lilin sampai terjadi ada di pengadilan tinggi.
Sampai kata-kata.
Tapi kan sebaliknya.
Dulu yang mereka di jalanan ya.
Sekarang berbalik menuduh.
Sesuai prosedur hukum.
Yang justru yang menekan itu di awal sebelum terjadi.
Kalau sekarang orang tidak puas terhadap putusan.
Itu bukan saya pembenaran.
Wajar orang tidak puas.
Tapi kalau tidak puas disampaikan sebelum.
Itu bukan intervensi tapi intimidasi.
Tapi pertanyaan saya kalau kata Kang Asep kan memang harusnya hakim memutuskan berdasarkan.
Yang ada di persidangan.
Tanpa ada tekanan.
Kan harusnya logikanya apa pun yang terjadi di luar persidangan itu tidak akan mempengaruhi.
Hakim untuk memutuskan.
Jadi hakim itu gampang.
Ini fakta persidangan. Ini parameter.
Pak, ini alat bukti.
Tinggal diaduin aja.
Oh, ini masuk.
Orang yang ini sesuai undang-undang enggak.
Tapi ketika hakim pinter.
Sekarang susah hakim berani.
Ketika ada hakim hakim pintar, kita hakim jujur.
Hakim juga manusia.
Punya sekelilingnya bagian daripada masyarakat.
Bahkan dia punya atasan.
Punya Facebook, punya Twitter juga.
Tapi kalau ketua majelis saya tahu.
Dia agak gaptek.
Persis sama dengan saya.
Tapi ketika dia berhadapan dengan sekeliling.
Tiap hari dari penyidikan diteror.
Di segala macam.
Saya pikir siapa pun akan mengalami hal yang sama.
Kalau hakimnya berani nekat.
Ya kecuali kalau saya hakimnya siapa pun saya lawan.
Walaupun ada istilah walaupun bumi akan runtuh.
Akan dihadapi keadilan.
Tapi apa yang terjadi?
Kalau kemarin coba mau putusan, diteror dan semuanya.
Terlepas memang hakim tidak mengatakan.
Saya pengalaman sebagai hakim.
Maka saya kan tadi sindir.
Putusan itu ketuhanan bukan tekanan.
Jadi anda menilai.
Anda melihat ini sangat terpengaruh.
Fakta norma maka katakan.
Hakim yang mengatakan tidak mesra politik hukum yuridis.
Tapi kan kita melihat di luar.
Media pun menyaksikan.
Dari mulai penyidikan sampai mau putusan.
Nah, sekarang ketika sudah diputus.
Ketika ada orang tidak puas.
Pihak sebelah mengatakan apa?
Di awal nggak sesuai prosedur Anda melakukan.
Saya mau tanya Kang Asep, saya mau tanya Kang Asep.
Apa indikasinya Anda bisa mengatakan
Bahwa keputusan dari hakim ini.
Atau pengaruh pengaruh di luar.
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.
Tadi Kang Asep.
Sudah menjelaskan panjang lebar.
Apa indikasinya tadi Anda mengatakan?
Bahwa ada tekanan-tekanan.
Ada pengaruh-pengaruh di luar.
Kan hakim itu mempertimbangkan unsur-unsur.
Entah 156 atau 156 AA.
Jadi barang siapa.
Itu aja ceritanya.
Kan pertanyaan sederhana.
Apakah pernyataan Pak Ahok di Kepulauan Seribu itu?
Nah, sekarang hakim jelas di awalnya.
Tapi kenapa dia lari-lari ke pilkada?
Pak Ahok ngomong itu berkaitan.
Dia sudah mendaftarkan di pilkada.
Lari juga ke Bangka Belitung.
Itu dalam vonisnya tuh.
saya bertanggung jawab
bukan saya kan kita rekam
Semua TV juga siaran langsung kan.
Sekarang lagi pertanyaan saya.
Kalau perbuatan Pak Ahok di Kepulauan Seribu itu perbuatan pidana.
Kan Pak Ahok tidak mulai di situ.
Di Bangka Belitung udah ngomong.
Di bukunya udah ngomong.
Kenapa itu nggak dipidana?
Tapi kenapa dipertimbangkan masuk?
Itu pernyataan Ahok.
Maupun di Bangka Belitung di buku.
Kan kaitan dengan politik.
Bahwa dia korban.
Ada oknum-oknum politik yang menggunakan ayat itu.
Demi kepentingannya mereka.
Ahok korban dari itu.
Sehingga Ahok di Kepulauan Seribu menyatakan itu.
Nah, sekarang kan lucu.
Dengan segala hormat.
saya harus menyatakan
Anotasi saya sebagai akademisi.
Di mana pun di Belanda pun diajarkan.
Bukan saya tidak tanpa menghormati.
kan sekalian menghormati
Jadi pernyataan saya sejak awal juga sering saya katakan.
Berbedanya dengan majelis.
Ketika dia menguraikan unsur kesengajaan dan niat.
Itu secara tolak berbeda dengan saya.
Tapi sekali lagi saya hormati.
Fakta persidangan menunjukkan kesengajaan.
Kata majelis itu adalah dia sengaja.
Bahkan menghina Al-Quran dan sebagainya.
Dari fakta-fakta yang Anda lihat.
ya kalau saya mengajak tidak
Kalau sengaja datang saya ke tempat.
Misalkan Mas Ham ini kan agamanya A.
Saya datang ke beliau.
Itu jelas sengaja dengan maksud.
Beliau ini kan sedang ngomongnya di perikanan.
Ngomong itu menyampaikan.
Ada oknum yang suka menggunakan.
Itu dan tidak itu kan.
kenapa di bangka belitung tidak diproses
kalau sekarang pidana itu
bahkan pidana itu
tidak bisa di proses
Yang di buku nggak diprotes.
Itu kan pertanyaan.
Jadi kenapa saya katakan ini?
Bahwa hakim tidak konsisten.
Tapi lari yang lain.
Mengapa masyarakat?
Atau saya bisa menilai bahwa ini ada di luar hukum.
Istilah tadi dalam petik tekanan.
Kalau tekanan nampak apa?
Ya tadi sebelum putusan.
Datang ke PNS.
Selalu menggunakan masjid besar itu.
Lari ke situ.
Datang ke Mahkamah Agung.
Diterima oleh Mahkamah Agung.
Lebih lucu lagi.
Di KY itu.
Di mana Kaya pernah menerima demo lengkap pimpinan?
Dan saya berani suatu saat.
Akan terbongkar ini semua.
Kalau memang tidak mau selesai.
Kan tidak pernah demo.
Loh, itu sedang proses di PN.
Silahkan PN yang memutus.
Bukan lucu kalau Mahkamah Agung menerima.
Nah, sekarang kalau bukan tekanan apa?
Bahkan saya bukan tekanan itu.
Saya nggak takut.
Ya bukan intervensi.
Dan itu berpengaruh pada putusan?
Kalau nggak berpengaruh.
Tapi sekali lagi.
Yang tahu kan majelis.
Tapi saya melihat sebagai orang luar ya.
Ya kenapa ketika di
Mantan hakim juga yang tahu psikologinya.
Ya, sekarang catatannya.
Kenapa dikaitkan dengan pilkada?
Kan ketika misalkan di tengah itu dikatakan.
Pak Ahok sudah pemerintahan sementara.
Ketika bicara pasal minimum dan maksimum.
Ahok diberhentikan sementara.
Padahal sedang tersangka.
Itu kan rame juga.
Apa kalau bukan kaitan dengan politik di situ?
Oke, yang ingin saya tanya juga.
Kang, ini menarik.
Karena agak apa ya.
Saya logika saya belum sampai gitu misalnya.
Ketika jaksa dalam putusannya, dalam tuntutannya.
Menuntut Ahok 1 tahun penjara.
Dengan 2 tahun masa percobaan.
Tapi dengan pasal 156.
Kemudian hakim memutuskan pasal yang berbeda.
Dengan hukuman yang jauh lebih berat.
Dari tuntutan jaksa.
Ini logika logika hukum semacam ini.
Memang diperbolehkan dan masuk logika.
Ini udah clear media juga.
Jangan sampai bodoh juga ya.
Ini kan kalian pengamat hukum.
ya kalau media wajar
Ini yang parah pengamat hukum.
Tapi BODO and go.
Pak. Saya pertama kan.
Hakim itu memutus bukan karena tuntutan.
Di dakwaan 156 atau 156.
Jadi hakim itu boleh mutus.
Satu minimal satu hari.
kalau dia sepakat satu ratus lima puluh
Maka hakim dikasih sampai 4 tahun.
Tapi kalau hakim nanti sepakat 156 A.
Minimal satu hari.
Maksimal 5 tahun.
Jadi kalau sekarang hakim 2 tahun ya.
Sekali lagi di luar keputusan ya.
Aturan mainnya hakim dasarnya dakwaan.
Nah, sekarang bukan tuntutan.
Nah sekarang yang berkembang itu kan.
Terbawa pengaruh yang jalanan itu kan.
Boleh, kenapa tuntutan percobaan ini?
hakim dua tahun berbeda
Ya nggak ada masalah.
Kan ketika selesai hakim dinyatakan ditutup pemeriksaan.
Nah, jaksa kesimpulannya di requisitor.
nah dia beranggapan satu ratus lima puluh enam
Si penasihat hukum.
Nah, ternyata hakim dalam kesimpulannya ponis.
156A dan 2 tahun. Nah,
Di putusan 190.
Itu mendasarkan kepada dakwaan.
Nah, bukan kepada tuntutan.
Maka dulu sama hakim saya tidak pernah menggunakan tuntutan.
Peduli amat tuntutan.
Maka ketika tuntutan dulu misalkan ditunda.
Karena tuntutan ditunda itu biasanya ada transaksi di situ.
Dan Anda melihat ini mungkin.
Apa namanya, majelis hakim menganggap bahwa tuntutan jaksa tidak prudent.
Tidak sesuai dengan fakta fakta persidangan.
Akan dijelaskan oleh hakim.
Bahwa hakim langsung mengambil 156.
tidak sependapat dengan satu ratus lima puluh
Nah, makanya sekarang jaksanya banding itu.
Kata gengsi entah apa.
Dia 156 gitu kan.
hakim satu ratus lima puluh enam tidak ada masalah itu mah
sekali lagi yang perlu dikelirkan
Putusan hakim tidak harus sama.
Mungkin kurang dari tuntutan.
Tapi dasarnya dakwaan.
Hakim dibatasi oleh ancaman dakwaan, bukan.
Itu yang perlu di clearkan.
Karena saya lihat perhatikan ya.
Mereka yang gelar sarjana hukum.
Kalau saya boleh aja Mas Bas.
soalnya emang harus itu tidak berarti
tidak tidak boleh
Harus kita clearkan.
Tapi kalau tadi dengan.
Mendengar penjelasan Kang Asep.
Yang bagaimana melihat bahwa.
Ternyata Mas Bas kan.
mungkin kita juga tidak mengerti hukum
Tapi kita punya rasa.
Ada political trial di sini kan.
Faktanya sudah dibeberkan oleh Kang Asep.
Dan itu ternyata bisa mempengaruhi.
Ini dampaknya buat penegakan hukum.
Fairness itu seperti apa, Mas?
Yang pertama ya, kalau menurut saya.
Biasanya hukum bisa diintervensi oleh dua hal.
Itu kenyataan yang nggak bisa kita bantah.
Kerap kali terjadi.
Dan kalau kita melihat kasus yang sekarang.
Jauh sebelum kasus Al-Maidah.
Sudah banyak pihak yang memang.
Ingin menghambat Ahok menjadi gubernur.
Mencalonkan diri kembali.
Starting pointnya di situ.
Apakah itu penguasa.
Apakah itu pengusaha.
Macam-macam lah orang.
Demo melengsarkan Ahok.
Jauh sebelum Al-Maidah.
Karena kepemimpinannya yang memang kontroversial.
Dia anti korupsi.
Tapi dianggap kasar.
Mulutnya harus dilakban.
Macam lah kejadian.
Dan Al-Maidah itu sebuah kebetulan.
Yang jatuh dari langit.
Nah, dengan itu dia sulit bertahan saya kira.
Langsung dikapitalisasi oleh musuh-musuhnya.
Pidato itu kan tidak bermakna sebelumnya.
Tapi ketika di video klipkan.
Di Facebook oleh Buniani.
Lalu ditambahi narasinya.
Maka dia menjadi politis.
Makanya dari awal ini semuanya udah political trial.
Ada sekelompok orang yang nggak suka.
Kepentingannya diganggu oleh Basuki Cahayapurnama.
Dan mereka mencari cara sekuat tenaga.
Supaya Ahok tidak menjadi gubernur lagi.
Celakanya aspirasi di bawah berbeda.
Aspirasi di bawah menganggap Ahok ini seorang.
Tokoh anti koruptor yang bersih.
Yang membasmi korupsi.
Yang memimpin Jakarta seperti yang diinginkan.
Oleh warga Jakarta dan lain-lain.
Nah, itu yang sekarang menjadi persoalan adalah.
Seberapa jauh kekuatan kekuatan politik ini.
Punya kepentingan menghambat Ahok.
Konon sasaran atau tujuan akhirnya ya pemerintahan yang sah.
Makanya kemudian ada penangkapan karena tuduhan makar ini juga menjadi satu.
Kesatuan belt yang tidak bisa dipisahkan gitu.
Bisa dilihat dari apa yang terjadi waktu 6/11, Bud.
Itu sudah menjadi 411 sorry ya.
Itu sudah ada pola, sudah ada desain.
Mau membuat republik ini kacau.
Ada kerusuhan lokal di Monas.
Ada upaya penjarahan di Jelambar.
Lalu ada juga upaya masa mau menduduki DPR MPR.
Setelah itu kita tahu ceritanya lah ya.
Pola itu pernah dipakai tahun 98.
Oleh mahasiswa yang duduk.
Menduduki DPR waktu itu.
Jadi ini sebuah tindakan atau aksi yang inkonstitusional.
Dan Ahok itu menjadi pintu masuk untuk menuju ke sana.
Itu yang coba dilakukan tapi gagal.
Dan saya kira kita juga tahu aksi-aksi setelah itu kan relatif kalem ya.
Itu aman, terkendali, damai gitulah.
Jadi memang sekali lagi ini narasinya politik.
Bukan sekedar hukum.
Hukum menjadi alat.
Tapi dengan segala hormat.
Hukum itu dari dulu bisa diintervensi dengan kekuasaan dan duit.
Nggak usah jauh-jauh lah.
Kalau sekarang baru ada kata Asep tekanan.
Kalau boleh saya simpulkan dari Mas ini.
Ini kekuatan yang berkoalisi sama kekuasaan.
Main di situ, kesempatan ada, masuk.
Ada uangnya juga di situ nggak?
Kan selalu saya kata harta, tahta, Toyota.
Tapi kalau kita bicara mengenai masih proses hukum kan.
Asep, ini ada satu lagi kemudian ketika kita membahas.
Bagaimana, apakah putusan hakim prudent atau tidak.
Apakah fakta-fakta persidangan juga mendukung keputusan hakim itu?
Tadi Kang Asep sudah mengelaborasi.
Tekanan massa juga sudah dielaborasi.
Yang juga menarik kita simak adalah ketika.
Tim jaksa penuntut umum itu melakukan banding.
Kalau Pak Ahok jelas banding begitu diputuskan.
Bandung. Nah, ini Bandung lagi banding.
Bandung mah saya.
Tim jaksa itu juga banding.
Kalau kita lihat dari pernyataan Jaksa Agung beberapa waktu yang lalu.
Alasan banding ini pertama.
Karena standar operasional prosedur.
Yang kedua, ada alasan lain yang mungkin saja berbeda dengan pihak terdakwa.
Kalau terdakwa itu banding.
Minta keringanan atau pembebasan.
Kalau kita karena kualifikasi pasal yang dibuktikan itu.
Berbeda antara jaksa penuntut umum dengan hakim.
Itu pernyataan dari Jaksa Agung. Anda.
Ini nggak usah berbelit-belit lah.
Masyarakat tuh yang nggak sekolah hukum tuh udah pinter. Gitu.
Para pihak itu dapat mengajukan banding.
saya sebut pasal enam puluh tujuh junto dua puluh tiga dua ratus tiga puluh delapan
Jadi Pak Rafis mengajukan banding.
Sudahlah, kalau penasihat hukum jelaskan.
Karena merasa dijolimi, merasa dianiaya, banding.
Kalau jaksa sudah kalau nggak banding.
nggak usah cerita yang macam macam kan
Seperti kemarin putusan melaksanakan penetapan.
Ketawa-ketawa. Ini bukan penetasan putusan kok ini.
Ya, udah bilang aja, udah.
dia banding banding saja sudah enggak pakai alasan macam macam
Daripada cerita segala macam segala macam.
Itu mah sambutan Pak RT.
Di KUHP itu kan para pihak di pidana itu.
Terdakwa dan jpu.
Bukannya kalau misalnya jaksa menilai atau faktanya.
Putusan hakim itu lebih tinggi dari tuntutan jaksa.
Bukannya memang harusnya.
Logika masyarakat loh Kang.
Kalau 2/3 atau lebih setengah gitu kan.
atau misalkan ditutup sembilan tahun
Hakimnya misalkan 5 tahun.
Jaksanya banding misalkan.
Itu kan suka dipakai sementara ini.
Nah, sekarang kalau lihat sederhananya kan.
Sebenarnya jaksa kan.
Yang penting mah jaksa menyatakan dia itu salah kan.
Dinyatakan salah untuk membuktikan dakwaannya.
Terlepas 156, 156A.
Bahkan dia percobaan.
Nah, tiba-tiba terkejut lah.
Terbengong-bengong jaksa.
Jaksanya juga terkejut-kejut.
Tahun kan.
Nah, sebelumnya udah dicurigai kan.
Karena di demo itu.
Oleh pihak sebelah itu kan.
Jaksanya kan jaksa agungnya dari partai.
Ini nggak jelas dan sebagainya dan sebagainya.
Itu kan fakta yang tidak bisa diingkari.
Itu semua sudah ada.
Nah, ketika sekarang 2 tahun.
Ahok dan penasihat hukumnya banding.
Nah, ini kalau nggak bandingkan.
Pasti tadi curigai lagi kan.
Nah, maka dia kan.
Katakanlah sekarang bahasanya.
karena dia yakin satu ratus lima puluh enam
Maka saya mengajukan banding.
Sekarang buka rekaman deh.
Ketika beda pasal atau beda tahanan.
Saya pernah nggak jaksa ngomong itu alasannya?
Baik dan buruknya bagi jaksa dengan mengajukan banding ini?
Nah, sekarang kan sekarang tinggal banding.
secara politik dan
Politik saya nggak ngerti.
Beliau-beliau ininya ya gurunya.
Nah, sekarang secara hukum.
Dua duanya diberi hak untuk mengajukan upaya hukum banding.
Nah, soal banding nanti apakah sependapat dengan jaksa.
Atau sependapat dengan hakim.
Atau sependapat dengan penasihat hukum, kita tunggu.
Pengadilan tinggi.
Cuma kan kembali datang kayak kemarin.
Ahok udah masuk, ya yang tahanan tidak berlaku.
Tiba-tiba PT mengeluarkan tahanan.
Ahok seberapa jam.
Nah, itu jadi masalah.
Nah, saya jangan-jangan juga nanti PT-nya juga terlambat juga.
Itu masalah penahanan Anda juga punya Oh jelas itu mah. Gini.
Satu.
satu ratus sembilan puluh tujuh memang suka disebut batal demi hukum
Enggak, walaupun ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Cuma sekali dengan segala macam catatan saya.
1282 ayat 2 mengatakan.
Pemeriksaan selesai dan ditutup.
Artinya pemeriksaan sudah selesai.
Hakim udah selesai.
Loh, dipertimbangkannya demi pemerintahan pemeriksaan.
Menggunakan 193 takut melarikan diri.
Loh, selama ini Ahok kan kooperatif.
Dia datang tepat waktu dan semua.
Kalau melarikan diri itu kan mau ngapain si Ahok melarikan diri?
Jabatannya kemarin sebelum diputus gubernur.
Kan rugi dia, uang dia menyelesaikan sama Oktober.
Jadi kalau pertimbangannya Ahok akan melarikan diri.
Ya lihat yang sebelah yang sudah kabur di Malaysia atau di Arab Saudi gitu kan.
Ini juga janggal menurut Anda?
Sekali saya menghormati putusan.
Itu kan di tahanan itu catatan di pertama yang teriak itu di TV mana pun ya.
Saya sudah katakan ini ada kesalahan.
yaitu ketika menetapkan dia menggunakan satu ratus sembilan puluh
Dia nggak melihat pasal 182, pasal 21, pasal 195.
Kalau hakim menggunakan menahan.
Lihat alasan tiga yang orang sudah tahu.
Mau melarikan diri, mengulangi perbuatan, hilang barang bukti.
Loh, si Ahok tinggal.
Kang Asep, pertanyaan saya.
Ini kan hak majelis hakim ini kan seperti Anda pernah ulas dalam pertemuan sebelumnya.
Saya ketua majelisnya, biar orang juga tahu.
Orang-orang senior yang punya pengalaman banyak sekali dalam menangani kasus-kasus besar.
Jangankan hakim tingkat PN.
Hakim Agung aja kan kita udah tahu, Ketua Mahkamah Agung juga udah tahu.
Faktanya dulu ada ketua muda ditembak gitu kan.
Ya, kan sekarang gini.
Hakim ini kasus.
oh udah lah kak hakim ini mah tingkat pn gitu ya
padahal saya belum nanya dia sudah tahu
Oh, biar cepat aja durasi gitu.
Kan sayang nanti, bisa mungkin sempat jelasin.
Gini, di Mahkamah Agung yang hakim udah agung kan.
Kuningnya juga kuning seragamnya.
Buktinya putusan bisa diprotes juga.
Apa jaminan hakim?
Tadi saya katakan sejak awal, hakim itu kan tidak jujur, tidak pintar.
Tapi berani. Keberanian yang susah.
Tadi tekanan itu tadi psikis, fisik kan, langsung tidak langsung.
Itu bahasa Undang-Undang Dasar 45 dan bahasa Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Nah, kalau hakim jujur, dia pintar, tapi dia tidak berani.
Artinya tadi saya bilang dia manusia juga.
Sayangnya orang hakim seperti Kang Asep ini harus keluar dari gelanggang.
Saya mengalami itu.
Karena ngalami itu lebih saya keluar.
Jangan marah-marah saya.
Bukan gitu, biar jelas.
Kita akan guru saya.
Tapi kalau kita bicara mengenai putusan hakim dan pasca vonis Ahok ini.
Apa namanya kan ada gelombang aksi simpatik yang kemudian.
Punya tujuan politik dan punya tujuan hukum juga.
Tujuan hukumnya menangguhkan penahanan Ahok.
Punya tujuan politik tadi seperti Mas Bas.
Ahok menjadi martir demokrasi.
Eh, sebelum jelas, gini, gini.
Ini karena juga sama ada proses hukum.
Ada juga ahli hukum.
Penangguhan hukuman, pengalihan hukum dikenal di KUHAP.
Jadi kalau penangguhan hukum jaminannya orang barang.
Pasal 31 tuh banyak para profesor.
Nah itu kita bahas.
Kita bahas penangguhannya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.